Kementerian Komunikasi dan Informatika resmi memblokir aplikasi dan website layanan percakapan instan Telegram.
Yang dianggap mengandung konten terorisme dan juga pornografi.
Selain itu, Menkominfo juga mengancam menutup Google dan juga Facebook.
Ditemui usai menghadiri acara silaturahmi dan halal bihalal Dewan Pers.
Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara mengatakan pemblokiran Telegram diambil pemerintah.
Demi kepentingan masyarakat Indonesia.
Hal ini lantaran konten Telegram banyak mengandung unsur-unsur terorisme serta pornografi.
Menkominfo juga menjelaskan bahwa ada 11 domain name system atau DNS milik Telegram yang diblokir.
Dan selain itu, Menteri Rudiantara juga mengancam akan memblokir Google dan juga Facebook.
Bila tidak menaati aturan dan peraturan yang ada di Indonesia.
Jadi kepada masyarakat masih bisa menggunakan aplikasi Telegram dari
Tapi yang webnya tidak bisa.
Dan kami upayakan juga terus-menerus komunikasi.
Nah, Telegram itu tidak pernah bereaksi, merespon atas permintaan kami.
Mereka bereaksi sekarang setelah di blok yang webnya, web base-nya gitu loh.
Nah, ini bagus, artinya mereka juga sebetulnya mungkin ada keinginan.
Nah, dengan itu kami akan komunikasikan secepatnya.
Karena kita butuh perbaikan, kita butuh service level.